Sekarang aku nggak akan pernah ganggu hidup kamu lagi, Tas. Harusnya dari dulu aku sadar kalau itu emang urusan.
Kamu kan? Fajar. Iya, Pak. Kamu saya pecat.
Papi, Papi bentar.
Mami harus bicara sama Papi.
Ini masalah Tasya dan Fajar.
Jujur, Mami lihat hubungan mereka itu kurang wajar ya, Pi.
Terlalu deket gitu.
Bisa terjadi hal-hal yang sangat tidak kita inginkan.
Bayangin aja, setiap hari mereka ketemu.
Mereka curhat satu sama lain.
Kan lama-lama bisa makin deket, makin deket, makin deket.
Dan bahkan dia bisa aja ngerelain semuanya ke Fajar, Pi.
Papi nggak mau kan?
Kalau sampai papi menyesal nanti.
Kalau sampai anak papi itu melakukan sesuatu yang bisa mempermalukan satu keluarga.
Bahkan merusak masa depan dia sendiri.
Mami memang hanya ibu tiri.
Tapi ya jujur, Mami sangat sayang sama Tasya.
Mami nggak mau hal itu terjadi.
Tolong, kita harus antisipasi jangan sampai menyesal di kemudian hari, Papi.
Apa kata Mami itu benar.
Kita harus ngelakuin sesuatu ke Fajar, Pi.
Ibu di rumah sakit.
Dari kapan, Bu?
Aku ke sana sekarang ya, Bu.
Bu, ibu aku masuk rumah sakit sekarang, Bu.
Aku harus ke sana. Aku titip pesan sama Bu Maya, Bu.
Kalau aku izin ke rumah sakit?
Ibu doain ya.
Ibu kamu gak apa-apa ya sayang ya.
Ibu, aku ke rumah sakit sekarang, Ibu.
Aku titip baju ini.
Berani banget ya kamu, Jar.
Kamu bisa berhenti ngurusin urusan keluarga aku.
Kali ini kamu udah bener-bener kelewatan, Jar.
Kamu jangan macam-macam ya.
Aku udah bilang kan dari kemarin.
Aku tuh lagi berusaha buat nyelamatin keluarga aku.
Dan asal kamu tahu aja,
Kamu hampir bikin semuanya gagal.
Udah sayang, udah sayang.
Sabar ya sayang ya.
Dari kemarin aku udah diem aja ngeliat apa pun yang dia lakuin.
Tapi sekarang kamu udah bener-bener keterlaluan, Jar.
Mulai sekarang aku nggak akan pernah ganggu hidup kamu lagi, Tas.
Harusnya dari dulu aku sadar.
Kalau itu emang urusan keluarga kamu kan?
Kamu pergi dari sini.
Sebelum kamu merusak semua.
Jangan pernah tunjukin muka kamu lagi di depan saya.
Atau keluarga saya.
Bener-bener nggak.
bcl skr sekarang
aku pernah kalau se
kamu sudah dikuasai
Pas aja mereka. Aduh.
Oke.

Aduh, kamu itu kenapa sih datang-datang langsung marah-marah nggak karuan kayak
Begitu. Kenapa sih? Ini semua tuh gara-gara Fajar, Bu. Dia tuh kapan sih bisa berhenti
Gangguin urusan keluarga aku? Aku bingung deh, dia tuh kayak nggak punya kerjaan lain aja. Emang
Dia tuh seharusnya dipecat supaya dia nggak gangguin urusan keluarga aku lagi.
Tasya, Tasya dengar baik-baik ya Tasya ya. Ibu ini lagi prihatin sama si Fajar. Dia itu barusan dapat
Telepon dari ibunya, katanya ibunya lagi sakit di rumah sakit, Tasya. Aduh, mudah-mudahan aja.
Ibunya Fajar nggak apa-apa ya Tasya ya. Sakitnya nggak parah gitu. Astagfirullahaladzim.
Jadi Fajar lagi kena masalah. Dan aku udah nambahin masalah dia. Mana ya pakai mecat dia lagi.
Tapi Bu, aku benar-benar nggak tahu kenapa ayah mecat dia dengan cara nggak terhormat kayak gitu.
Aduh Tasya, sadar dong. Ayah kamu itu mecat Fajar bukan atas idenya dia sendiri. Tapi itu atas
Pengaruh Bu Maya dan Maudi. Mereka itu udah mempengaruhi ayah kamu.
Mereka juga melakukan hal yang sama sama kamu. Cuman kamunya aja nggak sadar-sadar.
Susah banget sih, baik banget sih jadi orang. Aku sadar kok, Bu. Tapi aku ngelakuin semua ini demi
Kafe. Cuman aku nggak terima kalau mereka memperlakukan Fajar kayak gitu. Kalau mereka
Emang bisa bikin ayah mecat Fajar, aku bakal bikin ayah nerima Fajar buat kerja lagi di sini.
Pita suara Tasya baik-baik saja kok. Tanda-tanda infeksi juga tidak ada. Semuanya.
Baik, tidak ada masalah. Tadi juga sudah saya berikan suntikan untuk radangnya. Seharusnya dia
Sudah baik kan sekarang? Nah terus, kok masih ao gitu?
Kalau dokter udah kasih semua-semua yang dokter tahu.
Tentang ilmu kedokteran, terus kok masih batuk? Dokter.
Ini nggak becus ya? Hah? Masih batuk.
mas san bisa terserah
Sih udah biasa.
Kalau habis minum itu, pasti Kak Tasya bisa nyanyi lagi.
Percaya deh sama aku.
Kayaknya aku memang nggak punya cara lain selain temuin pelayan sok tahu.
Aduh, Tasya. Acting kalian berdua tuh hebat banget.
Gimana ya, Bu ya? Aku sama Tiara tuh emang berbakat banget.
Jadi kita lihat aja.
Sebentar lagi Fajar pasti bakalan kerja.
Bagus sekali, Tasya.
Mereka mau main-main sama mami rupanya.
Hah, belum tahu mereka.
Oke, Mami akan jabanin.
Mari kita main macem-macem ya.
Kalau misalnya Fajar nggak mau kasih jamunya ke Tasya gimana dong?
Kita kan udah bikin papi mencat dia.
Dan pasti dia benci dan dia tersinggung sama kita.
Dia nggak mungkin mau ngebantu kita.
Kami tidak bakalan terjadi.
Mami tidak pernah gagal.
Supaya bisa ngedapetin jamu itu.
Dan supaya acara launching malam ini berhasil.
Itu rumahnya Fajar, Mi.
Yang itu kan?
Gimana dong, Tasya?
Berarti gak bisa lewat pintu.
Yang mau naik?
Aku apa, Ibu?
Tiga. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku aja. Ibu.
Iya.
Aduh, abi, abi, ah. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Tasya?
Mau ngapain datang ke rumah saya?
Belum puas ya kalian nyiksa saya di kafe.
Sampai ngejar saya ke rumah.
Bukan itu, Fajar.
Aku dan Maudy ke sini.
Karena kami butuh bantuan kamu.
Memangnya kenapa dengan dia?
Tasya sakit, Fajar.
Dia radang tenggorokan.
Dan sekarang kalau dia mau ngomong,
Kamu masih kasihan dong sama Tasya?
Dia kesakitan loh.
Lalu apa hubungannya dengan saya?
Tadi aku dengar Tiara ngomong.
Kalau Tasya bisa sembuh,
Kalau mama kamu yang bikin jamunya.
Jadi kita perlu bantuan kamu untuk kasih jamunya ke Tasya.
Kalau saya nggak mau bantu gimana?
Loh, Tasya kan selama ini juga baik kan sama kamu.
Masa kamu nggak mau bantu dia sih?